Kesorotan lainnya, Saudara, seorang suami di Cirebon, Jawa Barat tega membakar istrinya hingga tewas.
Tersangka mengaku cemburu usai mendengar kabar dugaan perselingkuhan yang dilakukan istrinya.
Anis Muslihatin, warga Desa Pangkalan, Kecamatan Pleret, Cirebon, Jawa Barat, meninggal dunia.
Usai dibakar oleh suaminya.
Meski sempat mendapat perawatan di rumah sakit, nyawa korban tak dapat diselamatkan.
Peristiwa ini bermula pada awal April 2024 lalu.
Tersangka yang mendengar kabar perselingkuhan istrinya merasa cemburu.
Api cemburu ini bahkan membuat tersangka gelap mata hingga membakar istrinya yang tengah tidur pulas.
Meski berupaya kabur, hanya dalam hitungan jam, polisi akhirnya berhasil menangkap tersangka.
Saya kan kerja di laut, Bu ya. Di laut kan pulang setahun sekali.
Selama setahun sekali istri saya berhubungan sama orang lain, gimana saya nggak sakit hati? Sedangkan
Di laut tidak bawa uang sama sekali.
Yang dituju siapa kalau belum menikah? Orang tua kaji.
Tapi kan nggak boleh membunuh juga, ya kan?
Tersangka diketahui bekerja sebagai ABK kapal penangkap ikan.
Tersangka hanya pulang setahun sekali karena pekerjaannya ini.
Namun akibat aksi main hakim oleh tersangka,
Korban meninggal usai mengalami luka bakar hingga 89%.
Akibat yang dialami dari kejadian ini, korban mengalami luka bakar yang serius, ya.
Kemudian tanggal 24 April.
Sejumlah barang bukti dari hasil olah TKP telah dikumpulkan.
Tersangka terancam pasal 44 ayat 3.
Undang-Undang KDRT dengan ancaman 15 tahun penjara. Muhammad Syahri Romdon, Kompas TV Cirebon, Jawa Barat.